tanda juga bahwa akan ada kereta di sana
Di sana yang memberikan tanda juga bahwa akan ada kereta di sana? Selamat sore, Mbak. Kami
Saya dari lapangan bahwa informasi dari keterangan warga.
Kereta tersebut, kereta odong-odong tersebut dari arah Kota Serang menuju Kragilan.
Sempat di perlintasan tanpa kereta api tanpa palang pintu.
Kemudian tiba-tiba datang kereta.
Penumpang dari arah Merak menuju Rangkas Bitung Lebak.
Orang dewasa dan anak-anak ini kemudian melintas.
Dan seketika tertabrak bagian belakangnya oleh kereta tersebut.
Sehingga kereta terpelanting beberapa meter.
Lalu apa namanya korban.
Ada yang meninggal di lokasi.
Saat itu kejadian sepi, Mbak.
Karena siang hari ya, jam.
11 waktu itu tidak ada orang di sini.
Seperti Mbak.
Tidak ada peringatan dari masyarakat sekitar bahwa ada kereta yang akan lewat.
Tapi kereta tersebut, kereta api yang menabrak odong-odong ini.
Sempat memberikan isyarat bahwa akan lewat atau melalui jalur tersebut?
Dia sempat mengklakson.
Setelah itu bahkan kereta sendiri sempat berhenti.
Terus kemudian melaju lagi.
Erlangga, korban meninggal ada
Informasinya ada 6 orang dewasa dan juga 3 anak.
Sampai sejauh ini.
Keterangan data dari pihak kepolisian belum menyebutkan seperti itu, Mbak.
Sementara 9 orang.
Cuman kalau untuk jumlah anak-anak dan orang dewasanya masih dalam pendataan, Mbak.
Baik, masih dalam pendataan.
Kemudian korban luka-luka dari belasan orang yang terluka dibawa ke mana, Erlangga?
Yang meninggal, untuk meninggal ada di rumah sakit Dr. Derajat Sekarang.
Dan sebagian juga ada yang dibawa ke rumah sakit Dr. Derajat Pawan Sekarang.
Dan sebagian lagi ada yang dibawa ke puskesmas.

Oke, apakah dari penumpang itu memang merupakan warga di sekitar rel kereta api tersebut?
Atau cukup jauh dari wilayah tersebut, Erlangga?
Kalau dari informasi warga sekitar,
Itu warga korban yang berpenumpang ini mereka asalnya dari arah.
Dari Pipitan Kota Serang, Mbak ya.
Titipan Kota Serang, bukan peradilan Kabupaten Serang.
Karena ini wilayah perbatasan dengan Pelipitan dan.
Baik, baik. Erlangga, kita tunggu update-nya nanti mengenai kecelakaan kereta tabrak odong-odong.
Dan terima kasih, berikutnya juga saya sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Dengan AKP Tiwi Afrina, Kasat Lantas Polres Serang.
Ya, selamat sore, Mbak.
Oke, Ibu, kondisi saat ini di lapangan seperti apa ya?
Satuan Lalu Lintas bersama dengan tim dari Ditlantas Polda Banten.
Saat ini sedang melakukan TAA.
Untuk mengetahui keakuratan terjadinya kecelakaan antara kereta ini dan odong-odong.
Baik, tadi sempat saya tanyakan kepada jurnalis lepas Transmedia di lokasi.
Apakah memang tidak ada orang saat kejadian?
Artinya tidak ada masyarakat yang memberikan peringatan bahwa.
Ada kereta api yang akan melintas di wilayah tersebut?
Ya, untuk keterangan sementara yang kita dapatkan.
Memang saat kejadian tidak ada masyarakat.
Yang ada di sekitar saat kejadian kecelakaan tersebut.
Ada 9 orang meninggal dunia dikonfirmasi.
Ibu Tiwi, 6 dewasa dan 3.
Betul, betul, Mbak.
Untuk 9 orang meninggal dunia sudah dibawa ke rumah sakit.
Derajat Prawira Negara di Serang.
Oke, Bu Tiwi, 6 dewasa dan 3 anak.
Apakah pendataan ini sudah bisa disimpulkan?
Ada mungkin datang dari satu keluarga korban meninggal ini?
Untuk korban meninggal ini.
Hanya penumpang dari ondong-ondong itu sendiri.
Tidak ada masyarakat yang.
Terkena dampak dari kecelakaan tersebut, Mbak.
Oke, maksud saya dari 3 anak dan 6 dewasa ini.
Apakah ada yang datang dari satu keluarga begitu, Bu?
Untuk data tersebut masih kita dalami.
Karena kita juga masih menunggu dari tim forensik.
Yang memeriksa di rumah sakit.
Kita masih menunggu data dari tim forensik tersebut, Mbak.
Oke, Bu Tiwi, informasinya tadi penumpang odong-odong ini.
Merupakan warga yang cukup jauh dari lokasi kejadian.
Ibu Tiwi masih bisa dengar suara saya?
Halo, putus-putus, Mbak.
Baik, nampaknya ada gangguan komunikasi dengan AKP Tiwi Afrina.
Kasat Lantas Polres Serang, Banten.
Mungkin nanti kita bisa mencoba menghubungi kembali.
Untuk mengupdate kecelakaan yang terjadi di Kabupaten Serang, Banten.